Bingung banget ini udah campur aduk, Om.
Kesel, marah, emosi bawaannya, Om.
Kalau tadi saya nggak ingat dosa, mungkin saya udah kelepasan tadi.
Jangan, jangan, Mot.
Kamu jangan emosi.
Apalagi sekarang ini kan bulan puasa.
Tapi aneh, kemot.
Papa kamu teh kejam pisan.
Udah bertahun-tahun ninggalin mama kamu.
Tidak menafkahi lahir batin.
Sekarang sudah bahagia sama Abah.
Wah, pikasebeleun.
Kalau si Abah tahu pasti ngamuk, Mot.
Ya, Om bayangin aja sendiri butuh berapa tahun untuk mama tuh pulih dari pikiran masa lalunya dia.
Belasan tahun, Om.
Terus dia datang seenaknya mau nuntut-nuntut gitu aja.
Mau minta tolong Om Dudung sama Mbak Nadia.
Aku cuma mau minta pendapat aja harusnya gimana ya om ya.
Ah, minta pendapat.
Sama saya, Kemod.
Ini bingung Om Dudung juga.
Mungkin Teh Iya ada pendapat masukan buat Kemot.
Aku juga bingung harus gimana.
Ya sudah Kemot.
Om Dudung sama Teh Iya hanya bisa mendoakan kamu.
Supaya masalah kamu teh cepat kelar.
Cepat selesai ya.
Percaya sama Allah, pasti ada jalan keluar.
Tapi ke depannya aku harus ngapain, Om?
Aku aja sendiri udah gak tahu.
Dan aku nyimpen rahasia ini sendiri, Om.
Ya, Om Dudung sama Teh Iya akan menjaga rahasia ini.
Tapi buah simalakama ini teh, Kemod.
Kalau kamu nuruti.
Perintah papa kamu.
Kasian si Neng.
Kalau kamu tidak menuruti.
Kasihan si Abah sama mama kamu.
Lieur ya teh, lieur ya.
Makasih ya udah datang ke sini mampir dan ngobrol sama Macan.
Ya janji kalau apa pun yang terjadi, Reva gak boleh ninggalin Boy.
Macan tuh gak mau boy itu patah hati.
Soalnya kalau Reva nggak mau janji ya udah dari sekarang.
Macan gak izinin aja Reva sama si Boy macan larang.
Soalnya kan macan tahu sifatnya Boy.
Ntar kalau si Boy udah jatuh cinta sama Reva.
Terus jatuh cinta yang makin dalam.
Makin dalam sampai kelelep.
Ya kasian dong anaknya macan patah hati.
Ya, dia ketawa.
Macan bisa aja sih.
Sebenarnya macan, bukannya aku gak mau janji.
Tapi tanpa macan suruh pun.
Aku akan siap ngelakuin itu.
Aku akan belajar buat menerima Boy apa adanya.
Dan aku juga siap untuk memaafkan Boy.
Baik kesalahan yang dilakukan sekarang maupun kesalahannya dari masa lalu.
Dari masa lalu juga.
Yaudah Macan, kalau gitu aku pulang ya.
Ah, sekali lagi pelukan.
Makasih ya, Macan.
Macan anterin ya.
Gak usah macan, macan di sini aja mendingan.
Masih banyak kerjaan, kasian.
Yaudah, oke, hati-hati di jalan.
Mudah-mudahan boy gak patah hati.
Hah, bentar ya.
Kamu lagi di mana?
Aku sekarang lagi sama Bocin nih. Kenapa, Ref? Ini tadi aku habis aja ketemuan sama mama kamu. Habis.
Ngobrol gitu sama Macan. Macan? Mama aku? Ya iyalah, mama siapa lagi coba. Karena itu, Boy, aku
Pengen ngajakin kamu ketemuan supaya nanti aku ngomonginnya langsung aja gitu, jangan lewat.
Telepon. Bisa kan? Soalnya aku tuh punya kabar gembira banget. Ya udah, mau ketemuan di mana? Gimana?
Kalau di taman deket apartemen aku aja ya. Ya udah, aku langsung ke sana ya. Oke, hati-hati ya. See you.
Cin, sorry ya gue kayaknya harus cabut deh, mau ketemuan sama Reva. Nanti kalau misalnya lo
Ada kabar bagus, kabarin gue aja ya. Oh, ya udah kalau gitu nanti kalau ada kabar info dari Alex.
Lo secepatnya. Oke, gua duluan ya. Oke, Boy, hati-hati, Boy. Alhamdulillah, akhirnya Surti sampai juga ke rumah. Eh iya, belum bisa. Terima kasih ya udah.
Nganterin Surti sampai ke rumah. Iya, Bi, sama-sama. Kalau begitu saya kembali ke kantor ya, Bi. Ah, iya.
Teh belum sampai rumah. Aduh. Kalau Surti sendirian di rumah, gimana nanti kalau ada jin nyomud lagi di sini? Ah, Surti teh takut. Eh, Mas, Mas, Mas, Mas, sini, sini, sini, Mas. Eh, sini, Mas. Ya, Bi. Eh, buru ke sini. Kenapa, Bi? Mas, jangan pergi dulu ya, temenin Surti di sini. Surti teh takut. Gimana nanti kalau misalnya ada jin berwujud nyomud?
Ih, nggak apa-apa tuh keles, orang kantor teh pan tahu kamu teh nganterin saya. Pembantunya bos.
Bener enggak? Iya. Oh, ya udah kalau begitu sini sini sini kamu sini sini. Sini. Duduk kamu di.
Ya, dibuka aja. Waduh, nanti kalau misalnya jinnya masuk ke sini lewat pintu gimana?
Kan ada saya, jadi Bibi nggak usah takut.
Ih, tapi kamu aja kayak orang ketakutan sama saya, kenapa?
Karena nggak baik laki perempuan berduaan kayak begini.
Yang bukan muhrimnya, Bi.
Oh, gitu ya.
Yaudah kalau gitu.
Kamu berdiri di sini ya.
Tunggu di sini ya.
Nanti Surti ambilin bangku dulu ya.
Buat kamu duduk di sini jagain Surti ya.
Hah, awas kamu jangan jauh-jauh.
Duduk di sini aja ya.
Tuh kan enak kalau ada yang nemenin.
Dia masuk gang kecil tuh.
Coba berhenti sini.
Apa udah sini aja ya.
Bang Somad ngapain masuk mobil situ ya? Ngapain mereka tuh?
Penyelidikan masjid itu.
Dan udah tahu belum siapa yang nemuin duitnya?
Saya sudah coba selidikin, Bang.
Berapa hari saya selidikin.
Saya menggunakan indera keenam saya.
Eh, lo kagak usah kepo ya.
Ini masalah tambah ruwet makin gelap tuh.
Bukan begitu, Bang, didengerin dulu. Ini kan apa namanya, prasangka saya diperjelas lagi.
Jadi saya sih masih curiga sama si Oki sama si Haikal, Bang.
Dari tadi. Ya, kalau entu setuju. Hei. Sekarang siapa lagi, Bang? Hah?
Yang ngejorokok di ruang marbot kan mereka berdua doang.
Masalahnya mereka berdua tuh udah nggak ada di tempat.
Udah cabut, alias pergi, ngerti nggak?
Gini aja, kalian berdua cari keberadaan mereka berdua di mana.